Saat ini kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Reza Siregar.
Reza, apakah sudah ada kepastian terkait pemeriksaan Putri Candrawati oleh Komnas HAM?
Selamat pagi Daniar, mohon maaf kita tidak dapat mendengar Anda dengan baik.
Namun dapat saya sampaikan bahwa pada hari ini Komnas HAM berencana untuk melakukan pemeriksaan terhadap istri dari ex-Kadif Propam Polri.
Yaitu Irjen Ferdy Sambo, Ibu Putri Candrawati pada Jumat 12 Agustus 2022 pada hari ini.
Namun memang hingga pukul 11 pada hari ini belum ada tanda-tanda begitu bahwa nantinya Putri Candrawati akan hadir untuk diminta keterangan.
Tadi sekitar pukul
10 pagi juga kami sempat mewawancarai Komisioner Komnas HAM, yaitu Bapak Hairul Anam, mengenai konfirmasi apakah Putri Candrawathi akan diminta keterangan pada hari ini sesuai jadwal yang telah ditetapkan oleh Komnas HAM kemarin.
Namun ia mengatakan bahwa hingga saat ini ia juga belum mendapatkan konfirmasi dari Komnas Perempuan.
Di mana Komnas Perempuan ini juga yang membantu Komnas HAM untuk dapat mendekati Putri Candrawati agar dapat dimintai keterangan.
Dan memang dalam undang-undang tindak pidana kekerasan seksual ini, Daniar,
Para korban dari dugaan pelecehan seksual ini memang tidak dapat dipaksa untuk memberikan keterangan.
Ini mereka hanya bisa meminta atau memberikan keterangan jika ia sudah siap begitu, Daniar.
Dan memang mengapa Komnas HAM ingin meminta keterangan terhadap istri dari ex Kadif Propam Polri?
Ini dikarenakan Putri Candrawati.
Sudah muncul di hadapan publik pertama kali pada Minggu 7 Agustus 2022 kemarin.
Saat dirinya ingin menjenguk Ferdy Sambo saat dimintai keterangan oleh Makobrimob.
Dan kemunculan kedua atau permintaan keterangan yang kedua ini telah dilakukan oleh LPSK.
Atau Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban ini di rumah dinas untuk dimintai keterangan psikologis begitu, Daniar.
Dan memang saat hari Selasa tanggal 9 Agustus kemarin.
Ada sekitar 4 orang dari LPSK yang meminta keterangan terhadap Putri Candrawati.
Dan itu berlangsung selama 3 jam.
Dan setelah pemeriksaan tersebut, Wakil Ketua LPSK juga menyampaikan bahwa nantinya masih akan terus mendalami.
Apakah pemeriksaan ini dibutuhkan pemeriksaan lebih lanjut, permintaan keterangan lebih lanjut ataupun tidak.
Dan untuk jadwal atau agenda.
Komnas HAM perempuan. Mohon maaf, saya harus melihat ke belakang terlebih dahulu.
Baik, ini sepertinya ada agenda lain begitu Daniar terkait kasus Munir, bukan mengenai kasus kematian Brigadir J begitu.
Dan memang Komnas HAM agenda hari ini adalah permintaan keterangan terhadap Bharada E dan juga Ferdy Sambo yang nanti akan dilakukan.
Di Makobrimob pada jam 3 sore nanti.
Sebenarnya kemarin Ferdy Sambo dijadwalkan akan dimintai keterangan oleh Komnas HAM.
Namun karena memang kemarin tim khusus penyidik dari Polri ini melakukan permintaan keterangan yang mendalam terhadap Ferdy Sambo.
Hingga pukul 6 malam kemarin, maka Komnas HAM tidak jadi memintai keterangan Ferdy Sambo di kantor Komnas HAM pada kemarin.
Oke, baik Reza. Ada satu pertanyaan terakhir sebelum kita akhiri terkait dengan pernyataan dari hasil pemeriksaan tim sus.
Mudah-mudahan Anda bisa mendengar saya dengan jelas ya.
Kita tahu bersama bahwa ada hasil pemeriksaan tim sus yang menyatakan bahwa motif Ferdy Sambo melakukan pembunuhan ini ada perbuatan yang tidak menyenangkan.
Yang diduga dilakukan oleh Brigadir Yosua terhadap Putri Candrawathi.
Lalu apakah Komnas HAM ini juga punya kesimpulan sementara ataupun tanggapan terkait hal itu?
Ya, Reza, nampaknya tidak bisa mendengar. Mohon maaf.
Saya tidak dapat mendengar Anda dengan baik.
Namun terkait dengan motif yang telah disebutkan oleh pihak kepolisian pada kemarin malam.
Ini memang Komnas HAM juga belum memberikan konfirmasi apakah mengiakan atau akan membahas lebih lanjut.
Mengenai motif yang telah disampaikan oleh Ferdy Sambo kemarin.
Yaitu mengenai adanya dugaan pelecehan seksual yang.
Merusak martabat Putri Candrawati di Magelang pada Juli awal kemarin.
Dan memang motif tersebut masih didalami juga oleh Komnas HAM.
Maka dari itu nanti pada jam 3 sore Komnas HAM, beberapa komisioner Komnas HAM akan menuju ke Makobrimob.
Untuk memintai keterangan terkait motif dan juga pendidikan lebih lanjut lainnya.
Terhadap kasus penembakan yang menewaskan Brigadir J ini pada bulan Juli kemarin.
Sementara terima kasih atas laporan Anda, Reza, selamat kembali memantau.